Maka Kelompok Kerja Lingkungan Hidup Nasional.
Bekerja sama dengan Indonesian Center for Environmental Law.
Menggelar sosialisasi Peraturan Mahkamah Agung.
Atau PERMA tentang pedoman mengadili perkara lingkungan hidup.
Peraturan Mahkamah Agung ini tercatat dalam Perma Nomor 1 Tahun 2023.
Yang resmi berlaku menggantikan surat keputusan Ketua MA nomor 36 tahun 2013.
Rapat sosialisasi ini dibuka oleh Ketua Kelompok Kerja Lingkungan Hidup,
Dengan dihadiri oleh Wakil Ketua Pokja Lingkungan Hidup.
Peserta sosialisasi ini terdiri dari para ketua pengadilan tingkat banding,
Dan tingkat pertama dari dua lingkungan peradilan.
Di wilayah hukum bagian barat Indonesia.
Menurut Takdir Rahmadi, kegiatan sosialisasi ini diperlukan.
Agar dapat menyamakan persepsi penanganan hukum lingkungan hidup.
Takdir menambahkan dalam sosialisasi ini.
Berbagai putusan pengadilan yang memiliki kekuatan hukum tetap.
Ikut dibahas dalam sosialisasi ini.
Jadi menyamakan persepsi diskusi ya.
Secara hukum formil maupun informasi.
Terutama hal-hal yang lahir baru.
Karena banyak norma undang-undang Indonesia ini juga.
Saling ada bertentangan barusan.
Yang perlu disosialisasikan sebenarnya.
Keseluruhan materi dari Perma.
Tapi terutama ada isu-isu hukum.
Yang tidak diatur dalam undang-undang.
Akan diangkat ke dalam tema.
Disatukan ya agar mendapatkan pemahaman sama di antara para hakim.
Perma nomor 1 tahun 2023 merupakan instrumen penting.
Perma ini memberi pedoman untuk menafsirkan ketentuan.
Substansif yang terdapat pada peraturan perundang-undangan.
Terkait perlindungan dan pengelolaan lingkungan hidup.
Sejak 2015 kurang lebih.
Dengan nilai ganti kerugian lingkungan dan biaya pemulihan.
Mencapai 20,2 triliun rupiah.
dan panitraudia perdata usaha negara